Ratu, informasi dari Ibu Kota, walau baru resmi beroperasi pada Maret 2019 mendatang,
Uji coba Mass Rapid Transit atau MRT Lebak Bulus Bundaran HI sudah mulai dilakukan.
Dan uji coba hari Selasa lalu mendapatkan sambutan hangat dari warga yang menyaksikannya.
Dikutip dari detik.com, sambutan hangat diberikan warga yang melihat kereta MRT melintas di kawasan TB Simatupang, Jakarta Selatan pada Selasa sore.
Warga dan juga karyawan yang pulang kantor mengabadikan momen-momen ini.
Saat ini MRT memasuki tahap uji coba persinyalan atau System Acceptance Test dengan rute Depo Lebak Bulus hingga Bundaran HI.
Uji coba dilakukan untuk memastikan semua sistem berjalan baik dan lancar saat MRT beroperasi pada Maret 2019 mendatang.